Ya, buat warga Jakarta Barat dan sekitarnya ada taman baru nih, yaitu Taman Jalur Hijau Kosambi.
Seluas 2 hektar. Dulunya tempat ini sawah dan rawa-rawa, tapi sekarang penampakannya seperti ini.
Hijaunya pepohonan dan kicauan burung menyambut pengunjung yang datang ke.
Martabak Jalur Hijau Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat.
Taman terbuka hijau ini terus berbenah dengan membangun berbagai fasilitas. Selain berolahraga,
Berbagai aktivitas lain bisa dilakukan di sini. Ada taman unggas yang berisi angsa, ayam, dan soai.
Selain itu ada taman kelinci. Pengunjung bisa bercengkrama dan memberi makan kelinci. Dan
Ada juga kandang burung besar yang berisi berbagai spesies burung. Taman hewan ini
Bisa dimanfaatkan anak-anak untuk bermain sambil belajar menyayangi binatang. Taman ini.
Ramai dikunjungi warga sekitar untuk berolahraga dan rekreasi, terutama pada akhir pekan.
Sandra Insanasari, Lastonga Pebro, Jakarta.